Itu dilakukan untuk proses identifikasi jenazah seperti post-mortem dan antemortem.
Hingga kini petugas Rumah Sakit Polri Kramat Jati masih melakukan persiapan.
Enam kantung jenazah dan serpihan pesawat Lion Air tiba di GICT 2, Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin siang.
Belum diketahui berapa jumlah korban yang sudah ditemukan lantaran kondisi korban yang sudah hancur.
Dengan menggunakan dua kapal milik Basarnas, 6 kantung jenazah dan serpihan kapal Lion Air tiba di JICT 2 Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Senin siang.
Belum diketahui ada berapa jenazah yang sudah ditemukan, namun 6 kantung jenazah ini berisi potongan tubuh korban yang diduga penumpang Lion Air yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Petugas juga menemukan identitas korban berupa dompet dan dokumen lainnya yang diamankan di dalam kantung plastik.
Korban jatuhnya pesawat Lion Air akan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.

Mendukung evakuasi korban pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Tanjung Karawang Senin pagi. Tenda-tenda darurat ini disiapkan untuk menampung
penyakit jatuhnya pesawat lion air akan dibawa ke rumah sakit polri kramatjati jakarta timur
penyakit jatuhnya pesawat lion air akan dibawa ke rumah sakit polri kramatjati jakarta timur
Bersihkan area dulu karena memang tempatnya mau jadi apa namanya, rencananya akan dijadikan posko, jadi kita upayakan sterilkan dulu. CNN Indonesia Breaking News akan segera kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Rangkuman peristiwa dikupas secara tuntas dan mendalam.
Jadi Gerindra resmi mencalonkan Muhammad Taufik menjadi calon wakil gubernur.
Mengungkap kebenaran, membahas permasalahan.
Ada nggak sih pengaruhnya ini kepada masyarakat di tingkat bawah?
Bisakah itu masih menggoyang pilihan-pilihan?
Telusuri berbagai kejadian penting setiap hari.